Bel, ini kenapa Bel anak gue begini Bel?
Dari rekaman video yang direkam oleh orang tua korban,
Seorang balita malang ini mengalami luka bakar di beberapa bagian tubuh.
Akibat disulut menggunakan korek api oleh rekan kerja orang tuanya di kawasan Tambora, Jakarta Barat.
Kapolsek Tambora, Jakarta Barat menjelaskan antara tersangka dan orang tua korban.
Saling mengenal dan bekerja di tempat yang sama.
Dari keterangan tersangka, peristiwa tersebut terjadi atas ketersinggungan antara tersangka dengan orang tua korban.
Yang kerap membuli tersangka di tempat kerjanya.
Akhirnya kekesalan itu pun menumpuk.
Hingga tersangka melampiaskan kekesalannya kepada anak rekan kerjanya itu.
Dengan cara disulut menggunakan korek api hingga mengakibatkan luka bakar.
Di sejumlah tubuh korban yang baru berusia 2 tahun 6 bulan itu.
Korban dibawa oleh tersangka ke rumah tersangka.
Dan di rumah tersangka itu korban dibakar atau disulut dengan menggunakan korek api.
Sehingga menyebabkan beberapa bagian tubuh korban yang terbakar.
Saat ini pelaku telah diamankan petugas kepolisian sektor Tambora.
Adapun pasal yang disangkakan yakni pasal 80 ayat 2 Undang-Undang Nomor 27.
Tahun 2022 tentang Perlindungan Anak.
Dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara dan denda 100 juta rupiah.
Mardika Prakasa Satya, Jakarta.